Kita awali dari informasi gempa dengan magnitude 6,5 yang mengguncang perairan Laut Jawa.
Tepatnya di Subang, Jawa Barat pukul 7 lebih 25 menit pagi tadi.
Gempa pun dirasakan di sejumlah kota, bahkan hingga ke Banten, Cilacap, dan Yogyakarta.
Dari laman resmi Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika melaporkan.
Gempa berlokasi di 5,29 lintang selatan, 108 bujur timur.
Dengan kedalaman 654 km dan 125 km di timur Laut Subang, Jawa Barat.
BMKG juga mengumumkan dalam peringatan dininya gempa Subang ini tidak berpotensi tsunami.